Yang diadakan di SMKN 7 Tangerang Selatan.
Untuk bisa mengajarkan para siswa tentang ilmu memasak.
Jelang bulan Ramadan, Oxone menggelar acara Oxone Goes to School.
Pada Rabu 15 Maret di SMKN 7 Tangerang Selatan.
Okson memberikan seminar motivasi, edukasi, dan workshop memasak.
Kepada total 78 siswa-siswi kelas 12 jurusan Tata Boga dan Perhotelan.
Dalam acara ini, Oxone turut menghadirkan dua chef senior ternama.
Yakni Chef Degan Sabtoaji yang mengajarkan ilmu memasak.
Dan Chef Yongki Gunawan yang mengajarkan baking atau membuat kue. Respect.
Di mana Oxone juga menyediakan produk alat memasak yang cocok.
Untuk chef muda yang masih belajar.
Kedua chef ini membawakan materi yang berbeda.
Untuk Chef Degan materi cooking dan Chef Yongki Gunawan materi baking.
Dan masing-masing dari mereka memberikan motivasi dan juga edukasi.
Untuk teman-teman dari SMK Negeri 7 Tangerang Selatan.
Supaya mereka bisa ready setelah dari sekolah menuju ke mimpi mereka selanjutnya.
Selain itu, Okson juga mengadakan lomba memasak nasi goreng Nusantara.
Dengan total 15 peserta yang terbagi ke dalam 5 tim.
Di mana chef dengan menjadi juri untuk lomba masak tersebut.
Para pemenang mendapatkan produk Oxone dan juara pertama berkesempatan.
Untuk datang langsung ke ruang Bagus Kitchen Studio by Chef Degan.
Chef senior sekaligus juri Master Chef, Degan mengatakan.
Dirinya ingin terus memotivasi dan menginspirasi anak muda.
Dengan berbagi pengalaman sejak 1983 di bidang kuliner.
Selain itu, terkait produk Oxone yang digunakan.
Ia mengatakan tidak hanya berkualitas kuat, Telur puyuh aja.
Namun juga memiliki desain dan teknologi yang terus update. Kadang mereka bingung lanjutannya gimana, kalau masuk ke bidang kuliner seperti apa gitu loh.
Jadi saya ingin mengambil sedikit ketakutan mereka, satu. Keduanya juga ingin mengedukasi sebenarnya kalau di dunia kuliner itu seperti apa sih sebetulnya kalau di dalam bisnis ya, atau misalnya kalau pas nanti mereka kerja.
Dan cari gaji kan. Nah, ini penting karena hidup mereka mulai sekarang, mulai serius gitu loh, ya nggak? Robust ya, bisa dipakai dengan sedikit heavy duty lah kadang-kadang kita masaknya kan lumayan kenceng ya.
Jadi yang saya menemukan alat-alat Oxone.
Satu, kuat, ya, bisa saya kalau saya pakai pun enak dipakai. Ya.
Buat saya sebagai seorang chef, satu.
Keduanya penampilan juga bagus.
Di sisi lain, Chef Yongki yang telah berpengalaman di bidang kuliner.
Sejak 1979 juga ingin terus mengajarkan generasi muda.
Terutama terkait kuliner Nusantara.
Selain itu, ia juga membagikan pengalaman.
Produk Oxone selama 5 tahun yang masih awet hingga kini. Nah.
Di sini saya nanti ingin membentuk mereka.
Saya akan ceritakan apa itu makanan Indonesia sebenarnya.
Dan kita sebagai siswa.
Kita harus bagaimana sih dengan makanan Indonesia ini?
Jangan taunya denger yang lihat di sosial media nih makanan Eropa.
Makanan Jepang, kita harus yang Indonesia.
Dia punya peralatan semuanya canggih dan memang berkualitas.
Dan sampai saat sekarang saya pakai ya, semuanya pakai.
Masih bagus sampai sekarang.
Rencananya sepanjang tahun 2021.
Oxone akan terus mengadakan rangkaian acara Oxone Goes to School.
Di sekolah-sekolah lainnya.
Juga mengadakan Oxone Goes to Campus.
Diharapkan bibit-bibit muda tersebut dapat terus belajar bidang kuliner.
Agar dapat meraih masa depan yang lebih baik.